Seorang ibu rumah tangga Senin sore ditemukan di dasar sumur tua dalam kondisi tidak bernyawa.
Belum diketahui pasti penyebab korban bunuh diri.
Diduga korban tewas karena masalah ekonomi.
Evakuasi korban Atmi, warga Dusun Beringinan, Desa Ranu Bedali,
Kecamatan Ranuyoso, Lumajang yang ditemukan tewas di dasar sebuah sumur tua berlangsung dramatis.
Sempit dan dalamnya sumur membuat petugas BPBD Lumajang harus bekerja ekstra.
Bahkan meski petugas yang turun ke dalam sumur berhasil mengikat kaki korban.
Ia harus diberikan pertolongan pertama akibat lemas terlalu lama berada di dalam sumur.
Jasad korban pun akhirnya bisa diangkat dari dalam sumur setelah evakuasi berjalan selama 3 jam.
Penemuan mayat ini bermula dari korban yang menghilang sejak Minggu siang.
Hasan, suami korban bersama keluarganya berusaha mencarinya hingga akhirnya ditemukanlah.
Sepasang sandal korban di pinggir sumur tua.
Saat ditengok menggunakan lampu senter.
Korban ditemukan dalam kondisi tergeletak di dalam sumur berkedalaman 40 meter.
Kini polisi masih mengumpulkan barang bukti untuk mengetahui penyebab pasti kematian korban.
Guna kepentingan penyidikan, mayat korban kemudian dibawa ke Rumah Sakit Dr. Haryoto Lumajang.
Guna dilakukan autopsi.